Kepolisian Lalu Lintas Polda Sumatera Utara akan memberlakukan rekayasa lalu lintas dalam puncak acara pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu hari Minggu mendatang.
Ini dilakukan karena adanya rencana arak-arakan kirap kereta kencana yang membawa rombongan keluarga presiden.
Sejumlah ruas jalan yang berada di sekitar lokasi pesta ngunduh mantu Jokowi di Kompleks Bukit Hijau Regensi Setiabudi Medan akan ditutup dan dialihkan ke jalan alternatif.
Salah satu jalan utama yang akan ditutup sementara adalah Jalan Gagak Hitam Ring Road Medan.
Petugas akan memperlakukan rekayasa di jalan tersebut untuk menghindari kemacetan selama acara berlangsung.
Ruas jalan tersebut juga akan dilalui arak-arakan pengantin dan rombongan keluarga presiden yang mengendarai kereta kencana.
Kirap tersebut dimulai dari Jalan Amal hingga ke rumah keluarga Bobi.
Memang nanti ada pengalihan arus, ya, khususnya di jalan Ring Road Gagak Hitam yang bertemu dengan simpang Jalan Amal.
Karena direncanakan nanti rombongan kereta kencana akan berangkat dari gedung MECC.
Sehingga kita memerlukan rekayasa untuk menghindari kemacetan.
Rekayasanya kita alihkan nanti dari kendaraan yang datang dari Jalan Gatot Subroto.
Kita akan alihkan ke kiri ke Jalan Merak.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ian Prabudi di Medan, Sumatera Utara.
Yan, apakah hari ini ada rangkaian-rangkaian acara adat untuk kedua mempelai, Bobi dan juga Kahiyang?
Dan apakah juga ada rencana rencana khusus lainnya mungkin akan dilaksanakan pada esok hari?
Ya, Budi, hari ini memang tidak ada acara adat tertentu yang dilakukan terkait dengan pernikahan dari Bobby Nasution dan juga Kahiyang Ayu.
Acara adat terakhir kemarin dilakukan.
Ini pemberian marga kepada Kahiyang.
Dan pada tanggal 22 hingga 23 ini kosong, memang tidak ada satupun acara adat yang dilakukan.
Namun sampai saat ini seluruh pihak yang terlibat dalam acara pesta adat dan juga resepsi Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution ini terus melakukan persiapan.
Seperti tadi yang dilaporkan juga pihak Satuan Keamanan sudah melakukan apel gelar pasukan untuk melihat kesiapan pasukan keamanan.
Yang nanti akan melakukan pengamanan.
Pengamanan untuk seluruh rangkaian acara pesta adat dan juga resepsi pernikahan Bobby Nasution dan juga Kahiyang Ayu.
Selain tadi dilaksanakan apel gelar pasukan, juga dilakukan gladi tadi untuk kirap.
Seperti juga yang dilaporkan tadi, ini gunanya untuk melihat posisi di mana satuan pengamanan nanti akan ditempatkan sesuai dengan rute kirap tersebut.
Tadi sudah dijelaskan kirap akan berlangsung sejauh 2 km mulai dari gedung Medan International Convention.
Menuju ke kediaman keluarga Bobi, tempat atau lokasi utama dari pesta adat dan juga resepsi.
Namun memang kirap ini akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 26 November, tepatnya pada waktu resepsi untuk kalangan umum dilakukan.
Selain itu tadi juga ada berbagai komponen yang harusnya memang ikut dalam kirap sudah dicoba, uji coba.
Misalnya seperti ada delman, ada kereta kuda juga tadi yang berasal dari kawasan Brastagi diikut sertakan di sana.
Sementara itu seluruh pihak menanggung jawab bidangnya masing-masing tentu bersiap-siap agar semuanya berjalan dengan lancar.
Tadi saya juga sempat berbicara dengan pihak catering yang menyiapkan makanan.
Mereka juga sudah mulai memasak sejumlah makanan yang bisa bertahan lama.
Sedangkan untuk makanan-makanan inti nanti baru akan disiapkan pada hari H.
Karena memang untuk acara adat ini yang agak lebih rumit, Budi.
Karena acara adat ini berlangsung sehari semalam, artinya dari Jumat pagi hingga Sabtu.
Siang, sehingga memang diperlukan banyak makanan, banyak jenis makanan, mulai dari sarapan, kemudian makan siang, kemudian makan malam, makan tengah malam, hingga besoknya sarapan paginya.
Jadi memang cukup rumit.
Sementara itu saat ini saya berada di tenda utama.
Ini lokasi inilah nanti yang akan dijadikan lokasi utama dari seluruh rangkaian acara.
Mungkin Anda juga bisa melihat di sini ada sejumlah pekerja yang sedang menyiapkan lokasi ini, termasuk dekorasi dan hal-hal lainnya.
Di ujung sana mungkin yang saat ini.
Anda lihat adalah pelaminan nanti yang akan digunakan pada acara pesta adat.
Di sana juga sudah ada tim pengamanan yang tadi berjaga di sana.
Kemudian selain itu mungkin Anda bisa melihat ke sebelah sini.
Ini adalah panggung yang nanti akan digunakan sebagai tempat Gordang 9.
Atau alat musik yang menjadi kebesaran dari setiap acara suku dari Tapanuli bagian.
Kondisinya seperti ini, Budi, di lokasi utama.
Dan memang seluruhnya sedang sibuk mempersiapkan acara.
Karena memang waktu 2 hari ini dari tanggal 22 hingga 23.
Itu betul-betul dimanfaatkan untuk menyelaraskan, untuk memfinalisasi seluruh persiapan yang harusnya dilakukan.
Sehingga nanti pada jadwalnya pada tanggal 24 hingga tanggal 26 November tidak ada kendala yang dihadapi.
Yang menarik tadi Anda katakan bahwa sejak hari Jumat nanti akan dilaksanakan acara adat.
Satu malam gitu ya.
Itu acaranya apa saja kalau boleh Anda jelaskan, Yan?
Dan apakah keluarga Presiden Jokowi yang notabene berasal dari Solo, Jawa Tengah.
Juga akan terlibat dalam upacara adat Mandailing nanti yang akan diselenggarakan pada Jumat, Sabtu ataupun Minggu.
Ya Budi, ada berbagai acara nanti yang akan dilakukan.
Yang pertama itu di pagi hari subuh itu ada penyembelihan kerbau.
Informasi yang saya dapatkan ada 10 kerbau.
Nanti yang akan disembelih mungkin jumlahnya bisa bertambah.
Tapi nanti yang akan disembelih untuk sebagai seremoni atau simbolisasi hanya satu kerbau.
Ini sebagai tanda kebesaran adat.
Nanti kepala kerbau akan diletakkan di depan pintu kediaman keluarga Bobby Nasution, dibalut dengan ulos.
Kemudian dagingnya nanti akan dimasak untuk makan seluruh peserta upacara adat.
Kemudian setelah itu nanti akan ada penabuhan gondang 9.
Akan ada penabuhan gondang 9.
Kemudian nanti juga akan ada petuah-petuah yang diberikan oleh para pengetua adat.
Selanjutnya nanti akan ada acara manortor.
Manortor inilah yang akan berlangsung lama, Budi.
Mungkin dari sejak sore hingga esok paginya.
Siapa saja bergantian unsur-unsur yang ada di keluarga termasuk Kahanggi, Mora, anak boru semuanya melakukan manortor ini.
Besok paginya baru dilakukan acara adat yang utama.
Yakni ketika Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara.
Ibu Iriana datang ke lokasi pesta adat untuk mengikuti acara adat.
Setelah penyambutan itu maka akan ada digelar yang disebut dengan Marpangir.
Kedua mempelai dibawa ke suatu tempat di luar tenda ini.
Nanti sudah disiapkan semacam bangunan tapian raya yang merupakan tempat pemandian sebenarnya.
Dilambangkan sebagai tempat pemandian.
Nanti di sana mereka akan melakukan upacara marpangir.
Ini melepas masa lajang di
Jadi kedua mempelai akan memercikan air sebagai pertanda bahwa mereka telah melepaskan masa lajangnya.
Setelah itu juga nanti akan ada pemberian gelar adat bagi Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution.
Untuk Bobi Nasution, gelar adatnya sudah ditentukan, Budi.
Yakni Sultan Kumala Abdurrahman.
Sementara untuk Kahiyang Ayu nanti akan diumumkan pada hari Sabtu 25 November 2017.
Rangkaiannya seperti itu, Budi.
Mungkin ada tahapan-tahapan lagi yang.
Yang akan dilalui.
Tapi memang puncak acaranya adalah kedatangan presiden.
Kemudian acara Marpangir.
Dan juga pemberian gelar adat.
Setelah itu mungkin ada petua-petua juga dari pengetua adat.
Baru nanti akan ditutup dengan menari tortor. Tortor.
Ini menjadi penutup dari rangkaian acara seluruhnya.
Baru kemudian pada hari Minggu 26 November akan dilakukan resepsi untuk kalangan umum.
Terima kasih Yan Prabudi.
Jadi memang acaranya masih sangat panjang dan.
Liku, mudah-mudahan semuanya berjalan aman dan juga lancar.
Terima kasih koresponden kami Yan Prabudi melaporkan dari Medan, Sumatera Utara.